DKI Jakarta Sandiaga Uno memenuhi panggilan pemeriksaan kedua di Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Atas kasus dugaan penggelapan tanah di Curug, Tangerang Selatan, Banten.
Pada pemeriksaan kedua ini, polisi akan memeriksa sejumlah aset yang dimiliki oleh PT Japirex.
Sandiaga Uno tiba di gedung Ditreskrimum Selasa pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Sandiaga Uno diperiksa polisi karena namanya disebut dalam berita acara perkara Andreas Cahyadi.
Yang berkasnya dilimpahkan ke kejaksaan.
Pada pemeriksaan pertama Sandiaga di tanggal 18 Januari.
Sandiaga mengatakan penjualan lahan seluas 6.000 meter persegi.
Ini sudah mendapatkan persetujuan dari Dewan Direksi PT Japirex.
Sandiaga Uno, Andreas Cahyadi, dan pihak pelapor Joni Hidayat.
Termasuk dalam jajaran pemilik dan petinggi PT Japirex.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono menyatakan.
Di pemeriksaan kedua Sandiaga, penyidik akan memeriksa semua aset milik PT Japirex.
Penyidik juga akan menanyakan kepada Sandiaga apakah ada aset PT Japirex yang dipindahtangankan.
Betul, akan melanjutkan kemarin kita periksa kan masih ada kekurangan.
Karena beliau ada waktu untuk bertugas sehingga meminta untuk ditunda.
Makanya hari ini kita lanjutkan pemeriksaannya ya.
Kita ingin menanyakan berkaitan dengan aset PT Japirek yang bersangkutan kan jadi direktur utamanya di situ.
Komisaris utama di situ ya.
Kita tanyakan di situ apakah ada pengalihan hak itu sepengetahuan yang bersangkutan atau tidak.